Saya lagi di samping, lagi nonton, terus tiba-tiba almarhum memanggil saya ya Yang Mulia.
Dia bilang, cat bantu abang untuk angkat ibu ke lantai dua.
Pada saat itu almarhum memanggil saudara?
Siap, betul yang mulia.
Dan posisi terdakwa Putri saat itu di mana?
Saya belum tahu yang mulia, belum masuk ke dalam.
Mohon maaf kepada pengunjung dan para wartawan, silahkan meninggalkan tempat.
Supaya perjalanan sidang ini lancar.
Saudara Putri sedang terbaring.
Oh, belum melihat.
Saudara dipanggil pada saat itu saudara di mana?
Saudara dipanggil oleh korban, kemudian?
Saya tanya, kenapa bang?
Cat bantu abang ngangkat ibu ke lantai dua.
Jadi kami berdua masuk, Yang Mulia, ke dalam.
Oh, saudara berdua masuk, kemudian?
Sampai di ruang tamu ada Susi, pertama saya lihat Susi sama Kuat di situ yang mulia.
Susi dan Kuat, Susi pada saat itu sedang apa dan Kuat sedang apa?
Lagi berdiri yang mulia.
Dekat ibu juga.
Baru ada sofa di situ yang mulia.
Saya lihat ibu ada terbaring.
Bang Yos sudah sampai di sampingnya ibu.
Tapi karena pada saat itu saya pada saat melihat ibu, ibu menggerakkan tangan ke saya.
Saya langsung mengartikan itu sebagai, oh kayaknya ibu nggak mau diangkat.
Jadi saya mundur, Yang Mulia.
Baru saya melihat almarhum memang mau coba mengangkat ibu.
Tapi ditepis sama ibu?
Almarhum tidak mengangkat terdakwa Putri, tapi ditepis.
Niat almarhum pada saat itu mengangkat itu apa?
Saya tidak tahu juga, Yang Mulia.
Maksudnya apakah karena melihat bahwa saudara Putri sakit maka minta akan diangkat di atas atau karena apa?
Saya tidak tahu, Yang Mulia.
Tidak tahu, tapi yang jelas dia mengajak saudara.
Siap, betul yang mulia.
Kemudian karena ibu bilang mengelangkan tangan itu, saya mundur ya Yang Mulia.
Baru Om Kuat ini kan ada sempat ngobrol sama ibu.
Karena Om Kuat sudah ngobrol, saya langsung balik lagi ke tempat di samping rumah yang mulia.
Oke. Kemudian tanggal 5 saudara, keesokan harinya saudara, ya tanggal 5 ya.
Betul, tanggal 5.
Tanggal 5 saudara jalan.
Jalan.
Ke Jogja yang mulia.
Kemarin saudara menerangkan bahwa saudara tidak ikut masuk ke dalam mall Ambarukmo tersebut karena saudara melihat ada senjata di dalam.
Bukan melihat karena memang kan ada senjata di dalam mobil.
Karena memang ada senjata.
jangan lupa subscribe like komen dan share